Hari lagi ini rencana pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle sudah di depan mata.
Nah, salah satu yang ditunggu publik adalah busana pengantin yang akan dikenakan pasangan ini.
Banyak yang menduga Pangeran Harry tetap akan mengenakan seragam militer sama seperti sang kakak dan ayahnya.
Sementara desain busana pengantin yang akan dikenakan Meghan masih menjadi misteri meski beberapa spekulasi terus bermunculan.
Informasi ini sekaligus menutup.
Pada 19 Mei 2018, sebagian perhatian akan tertuju pada pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle yang digelar di Chapel St. George di Windsor Castle.
Tak sampai sebulan sebelum royal wedding digelar, salah satu hal yang ingin diketahui publik adalah tentang gaun pengantin yang akan dikenakan Meghan.
Sedikit mengingat kembali ke royal wedding sebelumnya.
Nenek Harry.
Ratu Elizabeth II mengenakan gaun pengantin karya Norman Hartnell dengan hiasan kristal dan 10.000 butir mutiara saat menikah dengan Pangeran Philip 20 November.
Ibu Harry, mendiang Putri Diana, begitu mencuri perhatian saat menikah dengan Pangeran Charles 29 Juli 19.
Balutan gaun pengantinnya mencapai panjang 7,6 meter.
Desainer David Emmanuel membuat gaun pengantin berwarna putih gading itu dengan sutra taffeta dan 10.000 butir mutiara.
Gaun Putri Diana disebut-sebut sebagai salah satu gaun pengantin yang paling dikenang di dunia.
Menikah di usia senja, ibu tiri Pangeran Harry, Camilla Parker Bowles, memilih menggunakan gaun berwarna biru.
Dengan sulaman emas saat menikah dengan Pangeran Charles 9 April 2000.
Sementara saat menikah dengan kakak Harry, Pangeran William, Kate Middleton memilih busana pengantin karya Sarah Burton dengan rumah mode Alexander McQueen.
Meski jauh dari kesan glamor, gaun yang dipilih Kate sempat menjadi tren dan inspirasi karena dianggap sederhana namun elegan.
Kini perhatian berikutnya akan tertuju pada Meghan Markle.
Sejumlah surat kabar Inggris telah mengonfirmasi bahwa Markle telah mencoba gaun pengantinnya sejak awal April lalu.
Namun, seperti apa gaun yang akan dikenakannya masih penuh tanda tanya.
Dari beberapa gaya busana yang dikenakannya selama ini, sejumlah pengamat memprediksi Meghan akan memilih gaun pengantin yang sederhana dengan aksesori minimalis.
Dress has to be appropriate for the venue.
That you're getting married in, and of course she's getting married in the chapel at Windsor, so you need to
Find something that's going to work for that location.
It has to be regal, it has to be appropriate, but it also has to make her feel really comfortable.
Beberapa nama santer diberitakan akan menjadi perancang gaun pernikahan Meghan.
Di antaranya Ralph and Russo yang merancang busana di foto pertunangannya.
Lalu Erdem Moralioglu.
Hingga rumah mode Burberry.
Tentu akan terus berkembang mendekati hari H pernikahan Meghan dan Harry.
Namun, seperti apa nantinya gaun pengantin yang akan dikenakan Meghan?
Kita akan ketahui bersama jawabannya saat Meghan tiba di Kapel St. George.